Nah, untuk lebih lengkap lagi kami bahas mengenai perluasan ganjil genap yang kita tahu ya, ini jadi salah satu jurus Gubernur DKI Jakarta untuk meminimalisir polusi udara di Jakarta.
Bergabung bersama kami ada pengamat transportasi Unika Soegijapranata Joko Setijowarno.
Mas Joko, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Joko, ini menurut saya agak lucu ketika Ingub ini dikeluarkan, tujuh jurus dikeluarkan oleh gubernur untuk menekan polusi udara di Jakarta.
Tapi motor tidak dikurangi atau tidak dibatasi, hanya mobil yang dibatasi melewati ganjil genap dan diperluas begitu wilayahnya.
Kalau tanggapan Mas Joko gimana?
Begini, Jakarta itu sudah kehilangan momentum untuk menata transportasinya.
Mestinya tahun lalu ketika selesai Asian Games itu diteruskan ganjil genapnya dan diperluas, kemudian larangan sepeda motor itu diaktifkan kembali.
Namun masalahnya kan sudah oleh gubernur bahwa tidak setuju pelarangan sepeda motor itu.
Padahal akar masalahnya Jakarta itu adalah populasi sepeda motornya itu tinggi.
Sekitar 74-75%.
Nah, itu yang jadi akar masalahnya.
Namun sebenarnya ya kalau saya katakan sekarang kebijakannya setengah hati aja, tidak bisa maksimal.
Artinya bagaimana kebijakan itu tidak hanya polusi yang
Tapi bagaimana masalah kemacetan.
Masalah penggunaan bahan bakar.
Kesemrawutan itu bisa selesai.
Nah, kalau seperti ini ya tidak banyak yang bisa.
Apalagi ganjil genapnya kan tidak seperti Asian Games.
Asian Games kan 15 jam dan terasa sekali manfaatnya.
Sekarang cuma 4 jam pagi.
Sekarang sorenya cuma jadi 5 jam.
Ya seperti itulah.
Apalagi ada usulan baru tadi pagi saya.
Baca boleh ganjil genap.
Boleh transportasi online masuk lagi.
Ya apa gunanya ganjil genap?
Oke, Mas Joko, dengan data tadi 75%.
Ada kendaraan sepeda motor yang lalu lalang di Jakarta.
Mas Joko melihat ini seperti apa sih?
Kenapa sih pemerintah tidak melarang penggunaan sepeda motor yang jelas-jelas mendominasi polusi di ibu kota?
Kan semua pada lupa kok janji politiknya.
Pak Anies pada saat itu kan dia tidak setuju.
Jadi membolehkan sepeda motor di mana-mana dianggap melanggar HAM.
Dan itu diperkuat dengan keputusan MA lagi.
Apakah sekarang itu membiarkan seperti ini orang Jakarta menghirup udara yang kotor tidak melanggar HAM?
Kan sama juga.
Marah yang mana coba?
Kalau dengan alasan mobilitas warga Jakarta yang begitu cepat.
Karena kita tahu transportasi umum di Jakarta juga hanya 2%.
Ya, memang ini tidak hanya kesalahan Jakarta.
Tapi daerah-daerah pendukungnya juga punya kontribusi ya.
Data tahun 2015 menyebutkan itu sekitar 4 juta perjalanan.
Itu berasal dari Bogor, Tangerang, Bekasi.
Ya, sementara KRL hanya bisa 1 juta.
Nah, 3 juta ya kendaraan pribadi.
Meskipun sudah ada jalan connection.
Kemudian bis bis yang dari kawasan tertentu pada saat pagi hari.
Tapi tidak mencukupi.
Artinya ini harus didukung oleh kota kota pendukungnya.
Kebijakan transportasi ini tidak bisa berdiri sendiri.
Sementara kalau kita lihat angkutan umum yang cukup bagus.
Nggak ada di wilayah Bogor, Tangerang, Bekasi itu.
Termasuk Depok juga.
Bahkan Depok juga sempat agak rame juga ini.
Karena dimunculkan pernah punya master plan angkutan umum.
Ternyata merasa agak kelimpungan juga.
Padahal itu penting.
Jadi tidak hanya kota Jakarta.
Bagaimana kawasan kawasan perumahan di Bogor, Tangerang, Bekasi itu juga ada fasilitas angkutan umum.
Belum terkonfirmasi sampai saat ini.
Tapi sempat beredar isu bahwa beberapa wilayah penyangga di Jakarta juga akan terdampak.
Atau ada skema ganjil genap yang mungkin akan diberlakukan.
Ini juga mungkin akan membantu kah, Mas Joko?
Saya pikir kalau melakukan ganjil genap di daerah penyangga itu hal yang mustahil.
Kalau itu diberlakukan mesti banyak penolakan.
Karena apa? Alternatifnya tidak ada.
Coba lihat aja Kabupaten Bekasi, Kota Bekasi, Kota Depok, Kabupaten Bogor, Kota Bogor, Tangerang, Tangerang Selatan.
Sudah bagus belum angkutan umumnya?
Masih lebih bagus kota Jakarta.
Meskipun katakanlah masih dianggap kurang, tapi lebih memadai di kota Jakartanya.
Tetapi kota-kota pendukungnya tidak sama sekali.
Jadi efektif tidak ini perluasan wilayah?
Kemudian perluasan perpanjangan durasi yang dilakukan untuk skema ganjil genap ini di Jakarta.
Untuk mengurangi, kan tujuannya untuk mengurangi kualitas atau polusi udara di Jakarta begitu.
Untuk meningkatkan kualitas udara di Jakarta.
Efektif nggak, Mas Joko?
Sebenarnya kalau kualitas udara sih, kalau udaranya kotor, kalau hujan sudah mulai hilang.
Itu meskipun hujannya hujan asam ya.
Tapi setidaknya kan kebijakan itu bukannya sasarannya polusi udara aja.
Persoalannya angka kecelakaan juga tinggi.
Kesemrawutan juga luar biasa itu sepeda motor.
Berani nggak melakukan pelarangan pada daerah tertentu untuk sepeda motor?
Karena Jakarta juga sudah punya program Jaklingko umpamanya.
Itu juga nggak maksimal.
Artinya tidak banyak penumpang yang menggunakannya.
Warga nggak mau banyak menggunakan.
Karena apa, Jaklingko itu masuk kawasan-kawasan perumahan yang mayoritas penduduknya menggunakan sepeda motor.
Selama sepeda motor tidak dilarang, ya tidak bakal menggunakan Jaklingko.

Akselerasi sepeda motor itu sungguh luar biasa.
Dan ini pun sebenarnya pusat juga punya kontribusi untuk membuat kebijakan zonasi terhadap distribusi dan industri sepeda motor untuk Jakarta.
Kalau masih seperti ini ya kasihan Jakarta juga.
Berarti yang masih jadi sorotan adalah angka atau tingginya angka sepeda motor begitu di Jakarta ya.
Mas Joko Setijowarno, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Uji coba perluasan ganjil genap di Jakarta sudah dimulai.
Seperti apa komentar dari warganet?
Saya ajak Anda untuk lihat beberapa cuitan yang sudah dikurasi oleh tim media sosial CNN Indonesia.
Yang pertama dari @milhamzulfi mencuitkan perluasan ganjil genap ini mengurangi kemacetan atau cuma memindahkan kemacetan ya.
Kemudian selanjutnya dari @rudy M. Harahap mencuitkan mestinya keluar tol sampai dengan lampu merah terdekat tidak terkena batasan ganjil genap.
Kemudian mesti diberikan perlakuan khusus bagi keadaan darurat seperti harus ke rumah sakit atau gangguan kesehatan.
Yang memaksa seseorang membawa mobil ke kantor.
Lalu dari @panggilakusof mencuitkan terbukti ganjil genap yang saat ini berlangsung pun tidak berpengaruh tuh pada polusi udara di Jakarta.
Bila mau mengurangi penggunaan kendaraan bermotor, justru menurutku maksimalkan di transportasi umum yang ada.
Karena alasan terbesar memakai kendaraan motor karena malas menggunakan transportasi umum.
Dan yang terakhir dari akun Adi mencuitkan.
Biar.
Adil nih, semua mobil dinas pemerintah kena juga dong.
Masa yang punya kepentingan cuma orang pemerintah?
Kalau kayak gini saya nggak bisa kerja, nggak bisa bergerak.
Kendaraan cuma satu.
Kalau orang kaya bisa beli mobil dua sesuai dengan ganjil genap katanya.